Program pemberian vaksin dosis ketiga atau booster vaksin terhadap tenaga kesehatan sudah dimulai.
Namun lagi-lagi menjadi pertanyaan bagaimana pelaksananya di lapangan.
Seperti jumlah serapan, kabar ada pihak lain yang mendapat dosis alih-alih tenaga kesehatan.
Serta mitigasi keamanan para nakes ini ke depannya mengingat jumlah kematian tenaga kesehatan saat ini patut jadi perhatian kita bersama.
Nah, dua narasumber sudah hadir bersama saya di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini untuk membahas persoalan tersebut.
Ada jubir Kemenkes untuk vaksinasi COVID-19 di Indonesia, Siti Nadia Tarmizi. Selamat sore, Bu Siti.
Selamat sore, Mbak Fani.
Kondisinya sehat ya Bu ya, saya harap.
Alhamdulillah. Semoga kita semua.
Dan berikutnya juga ada Ketua Umum PB Ikatan Dokter Indonesia atau IDI, Daeng M. Fakih. Selamat sore, Pak Daeng.
Selamat sore, Mbak Fani.
Gimana Pak Daeng kondisinya, sehat ya Pak?
Alhamdulillah, senang sekali mendengarnya.
Saya kalau gitu ke Bu
Siti Nadia terlebih dahulu ya untuk membahas mengenai persoalan yang terjadi di seputar polemik vaksin ketiga.
Kita tidak menyebut polemik ya, kita harap ini berjalan lancar ke depannya.
Tapi Bu Siti Nadia, untuk booster vaksin untuk nakes sendiri sudah diluncurkan sejak 16 Juli dengan target nakes penerima vaksin ini sebanyak 1,47 juta orang.
Dan saat itu juga sudah disebut ya targetnya akan selesai dalam 1,5 bulan.
Tapi sampai dengan Juli ini baru 5.000 nakes yang menerima, Bu.
Mengapa serapannya cukup rendah?
Jadi dari pertama kali kita memiliki vaksin Moderna dan diputuskan untuk memberikan vaksinasi kepada tenaga kesehatan sebagai booster.
Tentunya ada beberapa hal yang perlu kita persiapkan.
Karena sosialisasi memang baru kita jalankan minggu lalu kepada seluruh klinik, dinas kesehatan, asosiasi rumah sakit swasta, asosiasi rumah sakit pemerintah ya, untuk pelaksanaannya.
Karena memang ada sedikit perbedaan.
Untuk penanganan dan tata kelola untuk vaksin Moderna ini.
Kita tahu bahwa vaksin ini harus disimpan di minus 20 derajat.
Dan tentunya dari minus 20 derajat untuk kemudian bisa siap disuntikan, ini kita perlu lakukan kembali penguatan-penguatan termasuk informasi-informasi ini.
Supaya nanti dalam pelaksanaannya tentunya dari segi keamanan ini sudah tidak menjadi kendala lagi.
Nah, yang kedua memang karena.
Vaksin ini berbeda dengan vaksin Sinovac ataupun Sinovac maupun AstraZeneca.
Kita juga sedikit hati-hati bersama Badan POM terkait pemeriksaan quality controlnya.
Jadi ini memang karena baru kita distribusi minggu ini.
Insya Allah minggu depan akan diterima oleh Dinas Kesehatan provinsi masing-masing dari 34 provinsi.
Dan nanti akan kembali didistribusikan ke kabupaten kota dan akhirnya ke seluruh fasilitas pelayanan kesehatan untuk diakses teman-teman sejawat.
Oke, sebelum saya ke Pak Daeng, Bu Siti mungkin bisa dielaborasi lagi atau diingatkan kembali mengenai jumlah dosis vaksin jenis Moderna yang akan disediakan ini.
Kan kalau misalnya di total kan 4.500.000 lebih ya.
Dan kita sudah dapat sekitar 3 juta 60 dosis.
Nah, kapan ini Bu sisanya akan dikirimkan ke Indonesia?
Ya, tentunya untuk tenaga kesehatan saat ini kita sudah kirim kurang lebih 1,7 juta termasuk buffernya ya.
Buffer ini untuk digunakan kalau nanti.
Ada vaksin yang mengalami kerusakan ataupun misalnya dalam prosedur handlingnya ada kesalahan-kesalahan sehingga vaksin tersebut sama sekali tidak bisa digunakan. Jadi satu.
1,7 juta ini sudah didistribusikan ke 34 provinsi ya.
Sesuai dengan sebenarnya data yang sudah kita miliki pada proses vaksinasi tahap pertama.
Di mana sudah ada data dari seluruh tenaga kesehatan yang mendapatkan vaksinasi dosis pertama dan dosis kedua.
Jadi tenaga kesehatan tidak perlu mendaftar ulang lagi ya, Mbak Fani ya.
Karena datanya sudah ada.
Tinggal nanti melalui rumah sakit, puskesmas, atau institusi pelayanan kesehatan masing-masing.
Itu tinggal membuka, terutama yang punya akun P-Care-nya.
Jadi sudah pasti datanya ada di sana yang sudah menyelesaikan dosis 1 dan 2.
Baik dengan menggunakan Sinovac ataupun menggunakan AstraZeneca.
Kendala ya, Bu?
Tidak ada sama sekali.
Makanya kita memang sedikit hati-hati.
Karena berbeda tadi saya sampaikan vaksin Moderna ini kan minus 20 derajat Celcius ya.
Kalau begitu saya ke Pak Daeng.
Berikutnya Pak Daeng, ini kalau misalnya sejauh ini ya dalam pelaksanaannya di lapangan,
Mungkin apa saja kendala atau mungkin ada keluhan dari kolega sesama tenaga kesehatan terkait dengan pengadaan booster vaksin ketiga ini, Pak Daeng?
Ya, Mbak Fani.
Yang pertama, saya kira mewakili seluruh dokter ya, atau seluruh nakes ya.
Sangat bersyukur dan berterima kasih nakes ini mau dapat booster ya yang disediakan oleh pemerintah.
Tapi memang tadi dari Dokter Nadia sudah dijelaskan bahwa ini memang lagi proses administratif ya untuk pengiriman ke wilayah, ke daerah.
Saya kira mudah mudahan ini bisa dilakukan.
Dengan baik. Memang kawan-kawan di daerah itu lagi nunggu.
Yang namanya lagi berharap ya.
Karena vaksin ini sudah apa ya, dari beberapa data baik di dalam negeri maupun dari luar negeri itu memang cukup efektif melindungi masyarakat ya.
Karena nakes ini kan selalu berhadapan dengan pasien.
Saya kira memang di lapangan sangat berharap.
Sangat yakin bahwa pelaksanaan ini juga akan sukses.
Karena pengalaman kemarin kan yang 1,4 juta itu sukses dilakukan.
Saya kira ada beberapa hal yang disampaikan Dr. Nadia.
Beberapa sedikit perbedaan perlakuan secara teknis ya.
Karena faktor penyimpanan dan lain-lain.
Tapi saya berharap tadi yang disampaikan Dr. Nadia,
Kendala-kendala teknis yang sudah dipersiapkan sudah bisa dicarikan solusi dengan baik.
Dan bisa segera dilakukan pengiriman ke daerah.
Yang saya tahu di beberapa rumah sakit sudah apa ya, semacam contoh ya.
Contoh penyuntikan ke nakes itu sudah dilakukan ya.
Mudah-mudahan sampai minggu depan ini sudah bisa dilakukan dengan baik di daerah-daerah.
Oke, kita harapkan seperti itu juga, Pak Daeng.
Tapi Pak Daeng, dari target total 1,4 juta tenaga kesehatan untuk target vaksinasi booster ini,
Apakah ini juga sudah mencakup seluruh jumlah nakes di Indonesia?
Sebenarnya jumlah nakes lebih banyak dari itu.
Tapi yang 1,4 yang kita bicarakan dulu di awal dengan kementerian.
Itu memang target prioritas untuk nakes-nakes yang betul-betul di ujung pelayanan.
Artinya yang langsung berhadapan dengan pasien.
Tapi terus terang ini.
Dokter Nadia, mungkin ini ada juga permintaan dari kawan-kawan begitu.
Nakes-nakes yang lain bisa mengakses begitu.
Karena bisa jadi nakes yang tidak berhubungan dengan pasien.
Itu mungkin dia aktif di dalam kegiatan terlibat di dalam penanganan COVID secara keseluruhan ya, program.
Di program penanganan COVID.
Meskipun dia tidak berhadapan pasien.
Tapi sering kali karena pertemuan, sering berhadapan dengan orang.
Itu mungkin merasa juga ingin dilindungi.
Jadi barangkali kalau.
Setelah yang 1,4 juta masih ada.
Sisa itu untuk nakes-nakes yang ikut dalam program penanganan COVID.
Ya, khususnya itu mungkin juga bisa diberikan fasilitas.
Ini mungkin permohonan kawan-kawan.
Bagaimana Bu Siti Nadia?
Tadi ada permohonan dari kawan-kawan yang disampaikan oleh Pak Daeng ini.
Apakah masih ada alokasi atau mungkin tambahan vaksin lain yang bisa jadi booster ketiga bagi para nakes?
Yang bukan dalam kuota 1,4 juta itu.
Jadi memang kita juga sudah mencatat tadi apa yang disampaikan Pak Daeng ya.
Bahwa kemungkinan memang ada nakes yang juga tercatat tidak di dalam kategori tahap tenaga kesehatan.
Jadi misalnya nakes yang juga mungkin bekerja di klinik-klinik, di poliklinik mungkin ya.
Dr. Daniel, tetapi mereka tidak langsung menangani COVID.
Nah, ini kami sudah sampaikan hal ini tentunya masih memungkinkan untuk kita berikan.
Terutama karena memang kita ingin memberikan perlindungan kepada nakes.
Dalam arti kalau kita berbicara melindungi nakes itu, kita memberikan vaksinasi ini sebenarnya untuk keseluruhan tenaga yang ada di fasilitas pelayanan kesehatan.
Jadi artinya kalau misalnya di rumah sakit itu ada petugas jenazah, supir ambulans.
Yang mungkin sebenarnya bukan tenaga kesehatan.
Ya Dokter Daeng ya, ini juga kita berikan vaksinasi karena memang kita memberikan satu kekebalan kelompok untuk sebuah layanan.
Nah, tentunya terkait hal ini sangat memungkinkan selama tadi kami sampaikan kalau ada perbaikan data segera dikirimkan kepada kami.
Dan ada institusi yang memastikan bahwa memang ini adalah tenaga kesehatan.
Pada prinsipnya memang pemerintah akan melindungi garda terdepan.
Karena walaupun mungkin sekarang mereka tidak.
tapi memang ini adalah tenaga kesehatan

Tapi mungkin nanti kalau suatu saat akan turun gunung juga nih para nakes ini.
Karena kita tahu apa yang kita alami kemarin itu dengan jumlah kasus yang sangat besar.
Sehingga memang pasti akan digerakkan semua tenaga kesehatan.
Kabar baik ya Pak Daeng ya berarti ya?
Ya, kami mohon itu dicatat dan alhamdulillah kalau dikabulkan.
Karena tadi Dokter Nadia bilang memang sewaktu-waktu nakes yang standby ini yang tidak langsung menangani itu akan turun.
Kalau itu dibutuhkan.
Yang kedua, sebenarnya catatan kami banyak dokter yang tidak menangani langsung, yang tadi disebutkan di poliklinik dan lain-lain.
Justru itu banyak yang menjadi korban.
Karena pasien yang datang ke mereka itu memang tidak mengeluh COVID, tapi ternyata OTG.
Carrier, Nah, di situlah banyak terjadi korban.
pada kondisi kondisi seperti itu.
Oke, pada yang bicara mengenai korban nakes, kan juga jadi concern ya sejak pandemi berlangsung.
Total sebanyak 1.574 tenaga kesehatan ini meninggal dunia akibat COVID-19.
Bahkan 168 di antaranya meninggal di bulan Juli 2021, Pak Daeng.
Apa penyebab angka kematian ini begitu banyak terkhusus di bulan Juli tersebut?
Ya, yang pertama memang terus terang faktor kelelahan itu menjadi masalah.
Begitu overload, pasiennya meningkat banyak, memang beban kawan-kawan nakes itu bertambah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, karena lonjakannya tinggi, OTG itu juga banyak di masyarakat.
Sehingga dokter-dokter yang tidak menangani COVID pun itu kadang-kadang gampang tertular di masyarakat itu ya.
Baik di masyarakat maupun di tempat praktek, padahal dia mungkin pasien datangnya nggak karena COVID.
Tapi ternyata pasien ini sudah OTG sebenarnya.
Ini yang banyak menimbulkan korban di tenaga kesehatan.
Untuk mitigasi selanjutnya bagaimana tuh Pak Daeng?
Maksudnya ketika ada mekanisme mungkin yang bisa diubah gitu untuk menjamin keamanan para tenaga kesehatan yang lagi bertugas ini?
Ya, kami sebenarnya secara internal kepada dokter menyarankan dalam kondisi yang sekarang ini kalau bisa tidak praktek tatap muka.
Pada kasus-kasus yang ringan misalnya menggunakan telemedicine.
Yang kedua, kalau mau praktek tatap muka itu pastikan sudah divaksin.
Karena data yang divaksin itu lebih tahan, lebih kuat, lebih terprotek daripada yang tidak divaksin.
Jadi kami akan sudah menyampaikan ke kawan-kawan yang praktek tatap muka itu wajib sudah divaksin.
Kalau tidak divaksin sebaiknya jangan praktek tatap.
Yang ketiga, kami minta.
Pakai masker atau pakai APD yang betul-betul standar.
Meskipun menghadapi pasien yang keluhannya bukan COVID, karena bisa jadi COVID.
Pasien itu adalah OTG.
Yang terakhir kami minta kalau bisa memang dokter jangan kelelahan gitu.
Jangan praktek terlalu lama.
Kami sebenarnya berharap dokter itu bisa berpraktek tiap hari maksimal 6 jam.
Mudah mudahan ini bisa dilaksanakan oleh kawan kawan di daerah.
Semoga angka kasusnya menurun sehingga harapan shift tersebut bisa terlaksana ya Pak Daeng.
Saya kembali lagi ke Bu Siti Nadia.
Ibu, kalau misalnya bicara mengenai vaksin booster yang dibutuhkan oleh nakes ini, kita juga bicara mengenai pengawasan distribusinya ya.
Tapi kita mendengar kemarin kita juga sempat dibikin geger dengan ada kabar influencer tanda kutip nih yang dapat booster walaupun sudah dibantah sebenarnya oleh DPRD DKI Jakarta.
Tapi kita belum tahu bagaimana proses investigasinya ya.
Tapi tetap saja ini mungkin bisa menjadi sebuah kewaspadaan ke depannya kita cegah supaya tidak terjadi seperti apa, Bu?
Iya, tentunya mungkin kami sampaikan juga ya.
Jadi dari hasil klarifikasi kami ke Dinas Kesehatan DKI, pertama bahwa pelaksanaan vaksinasi yang seperti diinformasikan di media sosial itu sebenarnya untuk dosis pertama dan dosis kedua.
Dan ini masih menggunakan vaksin Sinovac.
Dan ketiga, orang yang dimaksud di dalam media sosial itu tidak ada sama sekali catatannya yang mengikuti vaksin pada hari itu.
Jadi kami bisa pastikan bahwa sebenarnya tidak ada pemberian dosis ketiga yang dilakukan di tempat yang diposting di media massa, apalagi menggunakan vaksin Moderna.
Karena memang vaksin tersebut sama sekali baru hari.

Jadi itu saya rasa sudah clear.

Tentunya hal-hal seperti ini kita kembali lagi bahwa Pak Menteri Kesehatan juga sudah mengatakan bahwa mari kita sama-sama sadari, lindungi, utamakan tenaga kesehatan karena ini adalah hak mereka.
Karena mereka yang memang terus-menerus berjuang di garda terdepan.
Pamitnya mereka itu kan setiap hari adalah semoga mereka selalu terlindungi dari.
berbeda kita dengan masyarakat yang kita mengandalkan
Berbeda kita dengan masyarakat yang
Kita nih sebenarnya selalu menghindar, jangan sampai kita ketemu virus COVID-19.
Tapi tenaga kesehatan mereka mau tidak mau harus terus berhadapan.
Nah, ini yang harusnya kita tentu hargai dan pasti kami dari Kementerian Kesehatan akan terus mengawal untuk memastikan ini betul-betul digunakan sesuai dengan ketentuan bagi tenaga kesehatan dan tidak ada tentunya mengurangi ataupun menyalip ya.
Apalagi jangan sampai itu dari haknya para tenaga kesehatan.
Oke, oke.
Kalau misalnya itu tadi kita sudah mendapat jaminan Bu ya, berarti vaksin booster ketiga ini akan dijamin diprioritaskan untuk para tenaga kesehatan, kita akan kawal bersama ya Bu Siti Nadia.
Nah, selain vaksin ketiga untuk para nakes, kita sekalian bicara mengenai masyarakat umum, vaksin untuk masyarakat umum ya Bu ya, untuk ketersediaan dan juga distribusi vaksin karena banyak daerah nih Bu yang mengeluh mereka kehabisan stok vaksin.
Ini gimana proses distribusi ke depannya?
Iya, jadi yang pertama yang kita harus pahami bahwa vaksinasi kepada masyarakat umum ini sudah kita mulai sejak 1 Juli itu untuk usia di atas 18 tahun, bahkan untuk usia di atas 12 tahun pun sudah kita mulai.
Nah, tentunya kita harus paham bahwa proses pemberian vaksinasi ini akan sangat tergantung dengan jumlah vaksin yang kita miliki. Karena kita tidak bisa sekaligus ya dengan animo masyarakat yang begitu.

Kami tentunya pemerintah memastikan setiap bulan itu pasti akan ada alokasi sehingga proses vaksinasi terutama untuk yang mendapatkan dosis kedua itu tidak terlalu jauh terlambatnya ya.
Kalau sekarang kemarin memang sempat ada beberapa kendala distribusi dikarenakan tadi ada Moderna yang masuk sehingga kita agak sedikit dalam hal quality control agak lebih fokus ke Moderna ini karena juga untuk mempercepat distribusi kepada nakes.
Sehingga kemarin quality control yang kita lakukan untuk Sinovac maupun AstraZeneca itu agak sedikit terlambat.
Yang kedua memang proses produksi kemarin sempat terhambat sehingga baru bisa kita kirimkan di minggu ketiga dan minggu keempat bulan ini.
Sementara masyarakat itu animonya sangat besar dan pemerintah daerah melihat situasi tersebut menghabiskan semua stok vaksinnya untuk dosis pertama.
Jadi mungkin kita ke depan akan memperbaiki tata kelola ini.
Terakhir saya ke Pak Daeng.
Pak Daeng dari Ikatan Dokter Indonesia sendiri bagaimana mengawal proses perjalanan vaksinasi dosis ketiga ini sehingga tentunya sesuai dengan target dan tidak ada lagi korban jiwa jatuh dari pihak nakes.
Ya, sebenarnya kami dari IDI itu ada tim advokasi vaksinasi itu selalu berkoordinasi sebenarnya dengan Nadia ini.
Berarti masukan masuk banyak ya.
Jadi ya kita memang minta.
Ke semua faskes yang dilalui dan semua nakes itu untuk berpartisipasi menyukseskan seperti suntik pertama dan suntik kedua.
Saya yakin ini akan berjalan baik karena pengalaman kita di suntik pertama dan suntik kedua berjalan dengan baik.
Kita doakan agar ini semuanya lancar, semua tenaga kesehatan bisa divaksin dosis ketiga.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya Pak Daeng M. Fakih, Ketua Umum PB.
Sebelumnya ada Bu Siti Nadia, jubir vaksinasi dari Kemenkes Republik Indonesia yang sudah terputus.
Sambungan teleponnya atau sambungan Zoom-nya bersama kami sore hari ini.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak dan Ibu.